Ini punya tujuan untuk membuat Sumbu Filosofis Yogyakarta mendapat gelar sebagai warisan budaya dari organisasi pendidikan,
Keilmuan, dan Kebudayaan Perserikatan Bangsa-Bangsa UNESCO.
Sumbu filosofis adalah garis imajiner yang menghubungkan Samudra Indonesia dengan Gunung Merapi.
Serta melintasi sejumlah titik penting.
Seperti Panggung Krapyak, Keraton Yogyakarta, Jalan Malioboro, dan Tugu Palputi.
Malioboro adalah pusat ekonomi di kota Yogyakarta.

Macet, sehingga perlu adanya penanganan rekayasa dan manajemen lalu lintas.
Agar benar-benar bahwa Malioboro bisa mendukung fungsi-fungsi yang diharapkan sebagai bagian dari World Heritage tersebut.
Mengingat kondisi pandemi yang belum berakhir, arus pejalan kaki juga diatur satu arah sesuai kondisi saat ini.
Di mana pejalan kaki yang mengarah ke selatan berada di sisi timur Malioboro dan sebaliknya.
Pesepeda boleh melintas di Malioboro, namun dilarang berhenti dan berkerumun.
Lalu, kapan penerapan kebijakan ini secara penuh diterapkan?
Program kita uji coba, uji coba, masyarakat akan bicara terus kapan tidak uji coba.
Insya Allah ini uji coba terakhir dan ke depan itu akan ada keputusan untuk pemberlakuan itu.
Uji coba serupa mulai dilakukan pemerintah Kota Yogyakarta pada November 2019.
Namun kala itu, uji coba hanya berlangsung dalam waktu yang lebih singkat. Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.